Pemerintah Indonesia melayangkan nota protes kepada Vanuatu.
Terkait penyelundupan pemimpin United Liberation Movement for West Papua atau ULMWP.
Benny Wenda dimasukkan dalam delegasi Vanuatu yang melakukan kunjungan kehormatan ke Komisi Tinggi HAM pekan lalu.
Kunjungan kehormatan itu dilakukan dalam rangka Universal Periodic Review.
Atau peninjauan berkala Vanuatu di Dewan HAM PBB.
Dilansir cnnindonesia.com, dalam pertemuan itu Benny disebut menyerahkan petisi referendum kemerdekaan Papua.
Yang diklaim sudah ditandatangani oleh 1,8 juta orang.
Benny mengatakan bahwa di bawah pemerintahan Indonesia, warga Papua tak memiliki kebebasan berpendapat.
Berekspresi, dan berkumpul sehingga terpaksa melakukan petisi.
KTHAM mengatakan bahwa sebagai komisioner tinggi HAM.
Setiap pertemuan itu seharusnya didasarkan pada good intention.
Kenyataannya adalah bahwa Vanuatu tidak memiliki good intention.
Dengan memasukkan Benny Wenda di dalam delegasinya.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.